Berapa itu? Jadi 42. 42. Ya, kalau ayam biasanya 38.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.